Hujan yang mengguyur wilayah Bogor, Depok, dan Jakarta Jumat malam membuat aliran air di Kali Ciliwung meluap.
Akibatnya permukiman warga di Kebon Pala terendam banjir mencapai 175 cm.
Banjir akibat hujan deras membuat debit air di Bendung Katulampa Bogor berada pada level siaga 3 Jumat malam.
Hal ini menyebabkan debit air di aliran Kali Ciliwung, Jakarta Timur akhirnya meluap dan merendam ratusan rumah warga pada Sabtu pagi.
Warga pun mulai memindahkan perabotan rumah ke lantai 2 agar tidak terendam air.
Menurut warga, air mulai masuk ke permukiman sejak Sabtu dini hari.
Meski banjir, warga masih tetap bertahan di lantai dua rumah mereka dan belum mengungsi.
Nah, dorong aja, dorong. Ya, bantuin dong, yuk, bantuin dong. Dari jam 2.30. Pelan.
Pak, ini aktivitas warga gimana, Pak? Jadi?

Banjir juga merendam permukiman warga di Pejaten Timur, Jakarta Selatan.
Sebanyak 4 RT terendam banjir.
Ketinggian banjir mulai dari 1,9 hingga 2,6 meter.
Banjir terjadi akibat meluapnya Sungai Ciliwung.
Menurut warga, banjir terjadi mulai jam 3 dini hari tadi.
Warga terdampak banjir masih bertahan di rumah dan saat ini belum mengungsi.
Dari jam 3 pagi. Jam 3 pagi? Iya. Ini banjir kiriman apa gimana? Kiriman dari Katulampa sama Depok.
Ini kalau dari sini udah 2 meter, 2 sampai 3 meter. Kalau sampai ke bawah sampai 7 meter kan ada lebih. Kurang.
Ada berapa rumah, Bang, yang terendam?
Ini tuh surutnya cepat apa gimana?
Manggarainya kalau pintu airnya dibuka mungkin cepat.
Tadinya di atas 2 meter lebih ke sini, 2 meter.
Sekarang baru turun sekitar 80 cm ya.